Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral bersama Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Meluncurkan layanan investasi 3 jam bagi penanaman modal sektor SDM.
Sebelumnya rata-rata waktu yang diperlukan untuk mengurus izin berkisar 20 hingga 40 hari.
Penyederhanaan perizinan ini diharapkan bisa mendorong realisasi investasi di sektor ESDM.
Dikutip cnnindonesia.com, langkah Kementerian SDM dan BKPM ini.
Diambil karena sebagian besar dari 100 realisasi penanaman modal tertinggi berasal dari sektor ESDM.
Kedua instansi menjamin 9 perizinan usaha mencakup satu perizinan usaha sektor ketenaga listrikan.
Dan 8 izin usaha sektor minyak dan gas bumi.
Di antaranya izin penyediaan listrik sementara, izin sementara penyimpanan minyak bumi, BBM dan LPG.
Izin sementara penyimpanan hasil olahan CNG.
Dan izin sementara penyimpanan LNG.
Dari total investasi sebesar Rp2.333 triliun antara 2012 sampai 2019.
Sementara itu, Menteri SDM Ignatius Jonan menyatakan layanan percepatan izin investasi yang bernama ESDM 3J itu.
Untuk mendapatkan target investasi senilai 500 triliun rupiah.
Target investasi tersebut menyebutkan investasi di sektor ketenagalistrikan dan panas bumi sekitar Rp135 triliun.
Sektor minerba 91 triliun rupiah, dan sektor migas mencapai 276 triliun rupiah. Pengusaha batubara harus mengencangkan ikat.
Jonan menyebut layanan ESDM 3J baru melingkupi sektor kegiatan usaha di ketenagalistrikan dan migas.
Yang sangat dipengaruhi harga minyak dunia.
Oleh karena itu, Jonan berharap dengan adanya ESDM 3J.
Dapat merealisasikan target investasi pada 2017 sebesar Rp568 triliun.